Sebenarnya kami tuh cuma mau ngasih pelajaran buat si playboy cap buaya darat yang satu ini nih, Pak.
Bu, maafin ya, Pak.
Playboy sih. Ah, bikin wae.
Ya, so playboy, muka standar. Mau ngapain mau pacarin aku?
Ah, nggak level sekarang udah nggak cocok banget. Saya nggak mau bagus untuk nggak mau.
Eh, Bu Messi, kan dianya juga gak mau sama Bu Messi.
Seru banget sumpah, coba lo ada di situ deh.
Aduh, coba gue lihat tuh mukanya yang ketakutan kayak gitu.
Aduh, kenapa nih?
Udah tenang, tenang. Lo nggak usah panik. Biar gue yang keluar ya.
Yaudah, yaudah. Lu hati-hati ya.
Udah satu itu. Bukan, maksudnya turun dulu baru diinjak.
Sama aja ya, salah.
Eh, tenang, tenang, tenang, tenang.
Oh, jadi ini yang selama ini jadi biang kerok hantu buaya dan nakut-nakutin kampung Bumisari.
Oh, kamu ternyata.
Oh, kirain Bu Messi lagi ngasih komando.
Ngaku siapa? Ayo ngaku.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu tenang semuanya. Iya.
Iya, saya membuat teror hantu buaya itu.
Ternyata kamu yang ngacak-ngacak kampung kita.
Tunggu sebentar ya, Bapak Ibu.
Nyata.
Itu tah.
Patung-patung buayaannya teh kepala.
itu bapak itu buddha buddhya
Ayo.
berarti ya ternyata apaan

Hantu buaya itu. Tuh kan benar.
nyalah aku ngakuk pak
aduh rad floatnya jelas banget
Kamu yang ngacak-ngacak kampung kita, hah?
Tunggu sebentar ya, Bapak Ibu.
Udah bukti nyata.
Itu tah.
Patung-patung buayaannya teh.
Itu tuh beneran tuh kepala hantu buayanya.
Kelihatan beneran kan?
Sebagai orang yang biasa make up karakter.
Untuk membuat kayak gini aja tuh gak sulit.
Bahkan saya bisa membuat yang lebih meyakinkan lagi daripada ini.
Kenapa jadi begini?
Naon sih teh maksudnya? Pak Chandra siapa itu?
Kamu tahu kan, semua warga di sini.
Nuduh aku dan aku hampir digebukin sama warga sini.
Jadi selama ini kamu biang keroknya?
Kenapa? Kamu masih gak tahu jawabannya apa?
Atau kamu pura-pura nggak tahu jawabannya?
Harusnya dikasih pilihan gandanya.

Oh, atau kamu perlu diingatkan sesuatu?
Banyak banget ceweknya.
Eh, cewek semua.
Kita juga cewek semua, betul.
Iya, maksudnya mereka tuh ngegeng juga kayak kita.
Pak Chandra, Pak Chandra teh kunaon?
Kenapa tahu-tahu jadi ketakutan gitu?
Apaan ini kan mereka bertiga kan bukan hantu.
Ini teh manusia.
Kenapa jadi pucet?
Ya, gimana gak pucet?
Ngeliat pacar-pacarnya sekarang ada di hadapannya.
Gimana perasaan kamu, Mas Chandra?
Jadi pacarnya Pak Chandra itu ada tiga.
Eh, ini 6.
Bu Messi mau jadi pacar keempatnya ya.
Bu Messi sabar, sabar.
Kan kemarin Bu Messi yang mau sama Pak Chandra.
Sampai mau bikinin makanan segala.
Udah gitu Bu Messi mau masakin, mau nemenin Pak Chandra kalau sendirian.
Kan kemarin jadi sukarelawan.
Maaf.
Itu kemarin dan berapa menit yang lalu.
Kalau sekarang enggak.
Saya nggak mau, saya nggak sudi.
Begitu dia begitu.
Udah tenang, tenang, tenang.
Coba ini teteh-teteh yang gelis-gelis ya.
Coba kami teh dikasih tahu ini teh sebenarnya apa maksudnya.
Kenapa jadi emosinya sama Pak Chandra?
Jadi gini ceritanya.
oh udah aku lapar
Terserah kamu minta apa, aku turut.
Makanlah, kan aku lapar habis belanja.
Oke, apa sih yang nggak buat kamu?
Bisa aja deh.
Dasar laki-laki buaya darat.
Lihat aja ya, aku gak akan tinggal diem.
Aku akan ngelakuin sesuatu.
Cewek mana lagi tuh?
Saya yang membuat ide hantu manusia buaya itu.
Karena latar belakang Chandra yang berbisnis tas dari kulit buaya.
Lalu kita membuat teror manusia buaya ke warga.
Supaya mereka nyalain Chandra atas teror dari manusia buaya yang kita buat.
Sekali lagi saya minta maaf kepada bapak-bapak ibu semuanya.
Yang sudah merasa terganggu karena teror yang kami buat melalui hantu buaya itu.
Bukan takut lagi.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Sebenarnya kami tuh cuma mau ngasih pelajaran.
Darat yang satu ini nih, Pak.
Bu, maafin ya, Pak.
Mau ngapain mau pacarin aku?
Sekarang udah nggak cocok banget.
Saya nggak mau bagus untuk nggak mau.
Kan dianya juga gak mau sama Bu Messi.
Gimana sih orang Pak Chandra juga gak mau Bu Messi.
Kok Bu Messi emosi?
Tapi sebenarnya kami puas.
Karena rencana kami berhasil.
Dan warga semua percaya.
Kalau Chandra jadi penyebab marahnya hantu buaya tersebut.
Kalau gitu Bu Messi,
Kita ceburin aja dia.
Ke danau biar dimakan buaya langsung.
Jangan, jangan, jangan.
Lebih setuju lagi.
Dia kita usir dari kampung ini.
Usir aja lah, jangan diceburin.
Ada yang lebih sadis lagi nggak?
Sabar, Bu Messi.
Kita bakar itu biduk.
Jangan sih.
Sekali lagi saya benar-benar minta maaf kepada seluruh warga yang ada di sini.
Saya benar-benar nggak bermaksud seperti itu, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Kami akan mengganti semua kerugian material yang dialami warga sini.
Dan kita justru harus berterima kasih sama anak-anak yang hebat ini.
Anak-anak, karena hantu buayanya udah nggak ada, mendingan kita joget, yuk.